Teka-teki penemuan jasad perempuan yang menggegerkan warga di Pantai Sabuasi,
Kecamatan Pulau-Pulau Batu Nias Selatan, Sumatera Utara pada Sabtu pekan lalu akhirnya terungkap.
Korban adalah Ria Hati Luahambowo yang juga bendahara dana desa Saero Melayu.
Diduga Riahati tewas di tangan AG, saudara sepupunya.
Ag tega menghabisi korban karena masalah utang piutang.
Tersangka pelaku ditangkap saat sedang berada di kapal menuju kampungnya yang masih satu desa dengan korban.
Dalam gelar perkara pada Minggu siang, polisi menjelaskan tersangka AG mengaku menghabisi korban dengan menggunakan batu yang ada di sekitar pantai.
Masih hubungan sepupu kandung, nah, tapi karena emosi dengan seketika saat itu juga terpikir untuk menghabisi korban.
Misteri penemuan jasad pria yang tergeletak bersimbah darah di pinggir jalan Simpang Pet, Kabupaten Nagan Raya Aceh mulai terkuak.
Sabtu sore polisi berhasil menangkap dua tersangka pelaku pembunuhan Hairul Ambia, warga Desa Samatiga, Kabupaten Aceh Barat.
Korban diduga dibunuh oleh dua temannya menggunakan sebilah sangkur.
Kedua tersangka pelaku berinisial RM dan RC menyebut terdesak tak sanggup membayar utang penjualan ponsel senilai

Malam pekan lalu saat ditagih, tersangka sengaja membawa korban ke tempat yang sepi untuk dihabisi.
Tersangka sama korban duluan jumpa, menyelesaikan masalah hutang piutang.
Tapi mungkin ada cekcok-cekcok, mereka bonceng tiga, ya, bonceng tiga di TKP, jadilah penikaman terhadap si korban.
Akibat perbuatannya, tersangka dapat dijerat dengan pasal 338 KUHP tentang pembunuhan dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.